Sidang pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso diagendakan akan digelar kembali hari Kamis ini.
Ya, sidang yang sedianya digelar pada Kamis 18 Agustus 2016 lalu ditunda karena Jessica sakit tenggorokan.
Dan Majelis Hakim Kisworo mengabulkan permintaan Jessica untuk menunda persidangan.
Pada sidang yang lalu dihadirkan saksi ahli seorang psikolog.
Dan pada hari Kamis ini adalah sidang ke-14 kasus pembunuhan Wayan Mirna Salihin dengan terdakwa Jessica Kumala Wongso.
Dan sudah ada koresponen CNN Indonesia Albi Pratama di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Ya, selamat pagi Albi. Albi, bisa Anda jelaskan kira-kira apa agenda yang akan dilakukan pada sidang ke-14 Jessica Kumala Wongso ini?
Ya, selamat pagi Alfian dan juga Daniar.
Hari ini rencananya sidang lanjutan kasus pembunuhan Wayan Mirna Solihin dengan terdakwa tunggal Jessica Kumala Wongso akan kembali dilanjutkan.
Di Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Di mana setelah minggu lalu sidang ini ditunda akibat Jessica mengalami sakit.
Sakit yang diderita Jessica berdasarkan keterangan dari kuasa hukum Otto Hasibuan menyatakan bahwa Jessica mengalami sakit tenggorokan.
Dan juga mengalami sejumlah tekanan yang dia terima selama menjalani persidangan sebanyak 13 kali.
Dan akhirnya sidang ke-14 yang harusnya dilakukan pekan lalu pun ditunda.
Yang mana rencananya akan dilanjutkan pada hari Senin kemarin, 22 Agustus 2016.
Hanya saja Jessica masih mengalami sakit.
Sehingga harus membutuhkan waktu istirahat yang lebih lama.
Dan sidang pun akan diagendakan kembali pada hari ini, 25 Agustus 2016.
Yang mana akan dimulai pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Tetapi dari yang sudah-sudah memang persidangan ini baru bisa dimulai sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat pagi hari nanti.
Dan ada pun agenda yang akan dilakukan pada persidangan ke-14 ini adalah pemanggilan saksi ahli dari jaksa penuntut umum, yaitu toksikologi.
Alfian dan juga Daniar.
Memang sidang baru akan dimulai nanti pada pukul 10 kira-kira.
Tapi apakah sejauh ini saksi ahli yang didatangkan baru hanya satu?
Ya, betul sekali Daniar.
Sejauh ini memang saksi ahli yang akan didatangkan yang sudah dikonfirmasi baru satu orang.
Yaitu dari ahli racun ataupun toksikologi, yaitu Imade Agus Gelgel Wirasute dari Universitas Udayana Bali.
Yang mana nanti juga diperkirakan akan tiba di PN Jakarta Pusat ini sekitar pukul 9.
Waktu Indonesia Barat.
Dan nantinya toksikolog ini akan dimintai keterangan berdasarkan dengan porsinya.
Yaitu mengenai racun yang diduga masuk ke dalam tubuh Wayan Mirna Solihin sendiri, yaitu cyanida.
Dan ada informasi juga Daniar serta Alfian bahwa pada tanggal 21 Oktober 2016 nanti.
Ada informasi bahwa majelis hakim sudah harus memberikan putusan vonis kepada Jessica Kumala Wongso.
Hal ini dikarenakan masa penahanan Jessica akan berakhir pada tanggal 5 November 2016.
Yang mana minimal 10 hari sebelum masa berakhirnya penahanan ini.
Harus adanya putusan vonis yang diterima oleh Jessica.
Karena jika tidak, persidangan ini ataupun para majelis hakim akan mendapatkan sanksi.
Daniar dan juga Alfian.
Ya baik, terima kasih Albi Pratama atas laporan langsung Anda dari Pengadilan Negeri Jakarta Pusat. Dan